Memiliki topografi laut yang unik, membuat tempat ini menjadi persinggahan bagi salah satu satwa laut terbesar di dunia, yaitu hiu paus.
Daerah ini juga memiliki taman laut yang kaya akan keanekaragaman biota laut dan menjadi rumah bagi sponge unik Salvador Dali.
Diberkahi dengan kekayaan bahari, masyarakat di tempat ini memiliki ikan nike yang menjadi santapan kebanggaan warga lokal.
Selamat datang di Gorontalo.
Gorontalo gempar dengan ditemukannya hiu paus oleh nelayan di Pantai Botubarani, Kabupaten Bone Bolango.
Tak hanya menarik perhatian wisatawan, hiu paus ini juga membuat Sukirman atau yang kerap disapa Iman tertarik menjadi sukarelawan tim pemantau hiu paus.
Kita mengajukan diri untuk jadi tim monitoring seperti itu karena kebetulan.
Background kami juga sebagai, saya kemarin sempat menuntut ilmu dengan jurusan ilmu kelautan, khusus marine biology-nya.
Sehingga dengan adanya hiu paus ini juga menjadi lebih mengasah lagi tentang ilmu yang pernah kami belajar dulu.
Dari 22 anggota, kini hanya tersisa 3 orang anggota tim pemantau hiu paus.
Iman dan rekannya setiap hari bergantian melakukan.
Kegiatan pemantauan berupa mengambil foto hiu paus, mengukur panjang hiu paus, mengisi kalender musim hiu paus, hingga memantau posisi dua paus yang dipasangi tagging satelit.
Kita menggunakan tagging satelit. Nah, kalau tagging satelit ini jangkauannya di seluruh dunia.
Pergerakannya mau di mana pun kita bisa tahu koordinatnya di mana.

Kalau gitu kita bisa lihat nggak, Pak?
Oke, untuk sekarang seperti di gambar ini.
Yang satu ini ada posisinya ada di sekitar sini di Pantai Botubarani.
Kemudian yang satunya lagi sudah keluar dari Teluk Tomini.
Ini Teluk Tomini namanya.
Sudah ada 57 hiu paus jantan yang teridentifikasi silih berganti singgah di Pantai Botubarani sejak tahun 2006.
Hiu paus dapat dibedakan dari corak atau pola totol.
Yang berada di sisi kiri dan kanan hiu paus.
Kemunculan hiu paus yang terjadi hampir setiap hari sejak 2000.
Membuat Pantai Botubarani kini menjadi tempat wisata hiu paus.
Berbagai fasilitas disiapkan untuk kenyamanan wisatawan.
Hal ini membawa berkah tersendiri bagi masyarakat sekitar.
Mereka sangat terbantu dengan adanya wisata hiu paus ini.
Karena sebelumnya kalau masyarakat di sekitar sini adalah nelayan.
Nah, sekarang mereka itu terbantu dengan boat-boat mereka yang digunakan oleh para wisatawan.
Wisatawan mancanegara maupun lokal.
Penasaran untuk melihat hiu paus, saya pun menyewa sebuah perahu dengan membayar Rp80.000.
Paket ini sudah termasuk pakan hiu paus.
Wah, ada dua ya?
Ini ada dua gini ya, Pak.
Ini biasanya kalau wisatawan itu apa aja sih Pak yang boleh dan nggak boleh, yang nggak boleh dilakukan?
Kalau umpamakan itu, dia harusnya 3 meter.
Oh, jaraknya 3 meter ya.
Begitu juga snorkeling.
3 meter juga ya.
Cuma kepalanya dengan ekornya. Oh.
Tapi kalau ada wisatawan yang ingin pegang hiunya juga nggak, Pak?
Sebenarnya dilarang.
Dilarang ya, nggak boleh ya.
Nggak boleh dipegang ya hiunya.
Lihat boleh, pegang jangan.
Salah satu cara untuk memanggil hiu paus ke permukaan laut adalah dengan memberi makan berupa udang kecil.
Sayangnya, pemberian makan pada hewan liar secara ilmiah tidak dibenarkan.
Itu sebenarnya menyalahi, Mbak.
Itu tidak bisa dilakukan karena itu bisa merubah tingkah laku daripada hewan ini.
Hewan yang awalnya mereka liar, bisa mencari makan secara bebas, kemudian rajin diberi makan.
Ke depannya itu ketika yang memberi makan sudah tidak ada lagi, mereka tidak terbiasa bagaimana mencari makan secara liar.
Pihak pemerintah daerah pun tengah menyiapkan rencana untuk mengatasi isu pemberian makan ini.
Dengan cara kita memasang, bisa dilihat di sini kita udah pasang rumpon.
Rumpon itu khusus untuk
Memancing plankton, ikan-ikan kecil untuk bisa berada di bawah rumpon itu.
Sehingga yang biasanya kita harus memancing dengan udang yang banyak di sini.
Dengan adanya rumpon ini, ketersediaan pakan alami hiu paus itu akan selalu ada di sini.
Cara lain melihat hewan yang dilindungi ini adalah dengan snorkeling dan diving.
Saya pun memilih diving untuk melihat hiu paus lebih jelas.
Begitu berada di dalam air,
Saya pun terkagum-kagum melihat hiu paus yang ukurannya hampir mencapai kurang lebih 10 meter.
Tak hanya saya yang terpukau dengan dua ekor paus ini.
Wisatawan yang berkunjung pun merasa beruntung bisa melihat ikan dengan nama ilmiah Rhincodon typus.
Menurut saya kalau whale shark itu memang luar biasa ya.
Istimewa untuk melihat whale shark, apalagi kalau lagi scuba diving.
Tapi kadang-kadang yang saya lihat itu ada beberapa divers yang terlalu dekat sampai megang-megang gitu.
Menurut saya kalau nelayan harus perhatiin itu juga.
Karena yang saya lihat juga nelayan yang kasih makan itu mereka megang-megang juga.
Kasih contoh yang kurang baik menurut saya untuk diver-diver yang pemula atau baru yang kurang tahu.
I've been diving for 30 years and it's my first time seeing whale sharks. I think.
They're majestic and beautiful, and unfortunately.
It's a long weekend, so I think there's a

Topografi Pantai Botubarani terbilang unik karena letaknya laut dalam yang tak jauh dari bibir pantai.
Kondisi inilah yang memungkinkan hiu paus untuk berenang di dekat bibir pantai.
Setelah diving dan berganti baju, saya tadi sempat jalan-jalan sebentar di Pantai Botubarani.
Dan dari sini saya bisa melihat perahu-perahu yang digunakan oleh para wisatawan.
Wisatawan untuk melihat hiu paus atau juga whale shark.
Di belakang saya tepatnya kita bisa melihat ya ada beberapa perahu-perahu dan
Tadi pengalaman diving itu merupakan pengalaman diving yang sangat menakjubkan.
Karena ini juga merupakan pertama kali buat saya bisa melihat hiu paus sedekat itu.
Tadi sekitar ada 2 hiu paus.
Namun sayangnya tadi pada saat diving di dalam, ternyata bukan cuman saya sendiri dan juga teman-teman.
Tapi ada beberapa bahkan lebih dari sekitar 20 orang, 20 diver yang berenang secara bersamaan di sekitar hiu paus.
Yang pastinya ini juga membatasi ruang gerak dari hiu paus.
Nah, ini juga tadi juga ada beberapa fotografer yang menggunakan blitz misalnya atau flash.
Yang sebenarnya ini tidak diperbolehkan.
Nah, inilah yang kemudian menjadi tantangan bagi pemerintah setempat dan juga warga sekitar.
Bagaimana menjaga wisata ini.
Untuk tetap nyaman bagi para wisatawan.
Tetapi juga mementingkan keamanan dari hiu paus yang mampir ke Pantai Botubarani ini.

Sebuah taman laut, yaitu Taman Laut Olele.
Taman Laut Olele ini berada di Desa Olele, Kabupaten Bone Bolango, berjarak sekitar 28 km atau 1 jam perjalanan dari pusat kota Gorontalo.
Merupakan bagian dari Teluk Tomini, Taman Laut Olele memiliki pemandangan bawah laut yang menakjubkan.
Untuk melindungi habitat biota laut di Olele, tahun 2006 Olele ditetapkan menjadi wilayah konservasi oleh pemerintah daerah dengan luas wilayah 24.900 hektar.
Sebagai tempat wisata, Desa Olele memiliki kelompok sadar wisata yang diketuai oleh Yunis.
Selain berprofesi sebagai seorang nelayan, Yunis juga merupakan seorang pegiat selam.
Sudah 21 tahun ia menggeluti dunia selam.
Pekerjaan saya itu sebagai nelayan nangkap tuna, cumi, ikan kembung, cakalang.
Terus ada tawaran untuk jadi, awalnya jadi kru.
Kru di salah satu perusahaan diving namanya Miguel's Diving.
Terus setahun saya sebagai kru, terus ditawarin jadi guide.
Tapi harus belajar dulu diving.
Nah, dari situ saya mulai belajar diving dan mulai tertarik karena hobi juga.
Dan alhamdulillah sampai sekarang masih sebagai guide diving.
Saya pun diajak Yunis mengunjungi sebuah situs selam favorit di Olele.
Dengan menggunakan perahu katamaran, kami berangkat dari Pantai Olele menuju situs selam Goa Jin.

iya ini salah satu favorit para naikar

Sementara.
Gorontalo. Gorontalo. Itu Salvador Dalinya dia besar, kecil?
Ada yang kecil, ada yang besar, terus ada warna merah, terus ada warna coklat, terus ada.
itu koreasi ya
Putih.
Situs selam Jin Cave menjadi spesial karena bentuknya yang unik.
Terdapat dua tiang karang besar yang ditumbuhi aneka ragam terumbu karang.
Di sini saya merasa seperti sedang berenang melewati.
Sebuah gerbang yang besar.
Selain pemandangan yang memukau, di situs selam ini saya menemukan sejumlah bunga karang atau sponge Salvador Dali.
Mulai dari ukuran yang kecil hingga ukuran yang sama dengan panjang badan saya.
Saya pun takjub melihat keindahan sponge ini.
Diberi nama Salvador Dali oleh Rance Allen, seorang pegiat selam asal Amerika.
Karena ukiran kulit sponge yang menyerupai karya seni Salvador Dali, yaitu L'Enigma del Desiderio.
Bagi pecinta mikrofotografi, Taman Laut Olele, khususnya situs Lamjin Cave, menjadi tempat yang tepat.
Terdapat banyak ikan-ikan berukuran sangat kecil di sini.
Diving kali ini saya juga menemukan seekor penyu sisik yang mampir mencari makan.
Di sekitar terumbu karang.
Mata pencaharian penduduk Desa Olele sebagian besar adalah nelayan.
Keindahan Taman Laut Olele membawa penghasilan tambahan bagi penduduk sekitar.
Di sini ada beberapa masyarakat, di samping dia sebagai masyarakat nelayan tangkap.
Mereka juga menyediakan perahu-perahu katamaran bottom glass.
Jadi mereka bisa sewakan itu paketnya untuk snorkeling dan ada juga untuk penyewaan alat diving juga di sini.
Dan mereka masing-masing punya guide masing-masing untuk snorkeling.
Namun, sebuah penelitian menunjukkan beberapa terumbu karang di Taman Laut Olele mengalami penurunan kualitas.
Saya kan pernah penelitian di situ juga tahun 2010. Dulu.
Kondisi terumbu karangnya itu semuanya dalam kategori yang baik sampai baik sekali.
Tapi pada tahun 2020 itu terjadi penurunan dari yang sedang sampai baik sekali.
Walaupun masih ada yang baik sekali, tetapi sudah terjadi penurunan dengan ada kita temukan beberapa rubble atau bekas-bekas patahan karang yang
Saya juga sempat motret orang yang berwisata, kemudian menginjak-injak karang, nah itu dampak buruknya.
Meski mengagumi keindahan Taman Laut Olele, salah satu wisatawan juga sempat mengeluhkan sampah di sekitar Olele.
Nah, di Olele sendiri ada spesialnya itu ada Jin Cave, itu juga bagus banget. Di dive pertama itu banyak lihat koral-koral warna-warni.
Terus ikannya banyak yang lebih mikro-mikro sih, kecil-kecil. Kalau di Whale Shark kemarin kan yang gede, ini yang lebih kecil-kecil gitu.
Bagus banget sih, aku bakal pasti datang ke Gorontalo lagi.
Terutama sampahnya, sampahnya banyak. Mungkin nggak cuma turis ya, tapi saya lihat juga tadi pas ada nelayan, mereka bisa buang sampah.
Langsung di laut mungkin lebih dikontrol untuk sampahnya.
Keindahan Taman Laut Olele memang tak perlu diragukan lagi.
Untuk itu, menjaga kelestarian taman laut yang dijuluki Hidden Paradise of Gorontalo.
Menjadi tugas bersama pemerintah, warga setempat, dan wisatawan yang berkunjung.
Ikan nike itu adalah sejenis ikan dalam bentuk ukuran yang larva menuju ke juvenil.

Diberkahi dengan kekayaan bahari, Gorontalo memiliki ikan yang menjadi santapan kebanggaan masyarakat sekitar.
Ikan nike atau duo, begitu mereka menyebutnya.
Ikan nike masih satu family dengan ikan gobi.
Ikan ini biasanya hidup di daerah.
Muara sungai.
Jadi ikan nike itu adalah sejenis ikan dalam bentuk ukuran yang larva menuju ke juvenil.
Jadi ada dewasanya.
Dewasanya itu ada di sungai. Gitu.
Di sungai dewasa dia memijah, dia bertelur.
Ketika gumpalan-gumpalan telur ini hanyut dari dasar.
Perairan sungai hanyut.
Sepertinya dia membutuhkan perairan yang punya salinitas.
Meskipun tidak bersalinitas yang tinggi.
Dan ketika dia ketemu dengan perairan yang bersalinitas,
Maka gumpalan-gumpalan telur ini dia akan pecah.
Pecah menjadi ikan nike.
Meski hasil penelitian menunjukkan bahwa ikan nike terbagi menjadi beberapa jenis dan ditemukan di daerah lain.
Bagi warga Gorontalo, ikan ini sangat spesial.
Yang memang ciri khas Gorontalo, yang memang orang Gorontalo suka.
Kenapa Bapak suka ikan ike? Rasanya bagaimana, Pak? Enak.
Setiap musimnya tiba, penjual ikan nike berjejer di jalanan menjajakan jualannya.
Ikan nike atau ikan duo merupakan ikan yang merupakan kebanggaan dari warga Gorontalo.
Ikan ini ada dua jenis yang berbeda, ada yang halus, ada juga yang gede ya.
Pak Baco, ini bedanya yang ini iklan yang gede, ini yang kecil ya.
Ini kalau yang halus ini tandanya ini keso terakhir.
Oh, ini Nike yang terakhir nih. Semua terakhir.
Kalau ini Nike yang pertama.
Oh, pertama yang besar, Yang paling halus yang kecil. Yang besar ya. Ya, yang kecil.
Nikah terakhir itu habis bulan dia punya.
Biasanya itu orang sini bikin apa sih, Pak? Mikirnya dibuat apa?
Dibuat berkedel, ya baru dijepak pakai sagu basah. Ini baru dibagaro begitu saja.
Nelayannya itu cari nike malam, Pak, atau jam berapa?
Malam di lobi dengan lampunya, apa, genset.
Baru dilingkar dengan pukat ya.
Oke, terus dibawa ke TPI ya?
Jadi penasaran kita nanti coba-coba tanya-tanya nelayannya ya, kayak apa sih cara-cara cari nike ini?
Makasih ya, Pak. Makasih, Pak.
Ikan nike menjadi sangat spesial bagi warga Gorontalo karena kemunculannya yang hanya sebulan sekali.
Meski berukuran kecil seperti ikan teri, ikan ini bukan merupakan family ikan teri.
Setiap musimnya tiba, para nelayan akan bertolak ke laut semalaman dan akan kembali di pagi hari untuk menjual dagangannya di tempat pelelangan ikan.
Pak Yunto, ini saya lihat sudah siap-siap semua untuk pergi cari Nike ya, Pak?
Biasanya itu apa sih Pak tanda-tanda kalau itu sudah musimnya nike?
Biasanya ada tanda-tanda dari nelayan-nelayan kecil, ya, terutama dari nelayan jaring hela.
Biasanya mereka yang kasih informasi ke nelayan Nike. Nah, selanjutnya kita untuk bersiap-siap.
Biasanya ini kan jam 5 sudah di laut, cuma mungkin ada pengaruh cuaca, jadi kita agak lat untuk keluar.
Kalau untuk tanggal tidak menentu, dia selamanya dia hitung bulan Hijriah.
Biasanya musim ikan nike akan dimulai saat bulan mati atau akhir bulan kalender Hijriah.
Musim Nike pun berlangsung selama kurang lebih 3 hingga 7 hari.
Gak sah kalau ke Gorontalo sebelum coba ikan nike.
Di depan saya ini sudah ada bumbu-bumbu yang akan digunakan untuk memasak ikan nike.
Nanti ada beberapa varian dan saya ditemani Ibu Wiwi ya. Nanti kita masak apa aja nih, Bu?
Ada perkedel sama pepes nike sama tumis, nike tumis. Nike tumis.
Perkedel sama Perkedel nih. Wah, oke.
Langsung kita coba aja Bu, yang mana apa aja bumbunya.
Ikan nike yang saya gunakan adalah ikan nike yang berukuran besar.
Umumnya, bahan untuk membuat perkedel adalah tepung terigu.
Namun di Gorontalo, khusus perkedel like, sagu menjadi pengganti tepung terigu.
Ibu kalau di Gorontalo tuh memang peminat ikan ika itu tinggi ya, Bu?
Kenapa gitu, Bu? Karena itu cuma satu bulan satu kali.
Satu bulan satu kali. Iya, jadi kalau misalnya ada ikan ike, udah pasti orang berbondong-bondong di pasar.
Banyak sekali. Kalau di rumah makan? Iya. Banyak. Cuman.
Kalau musim nike ya pasti dia pesan itu menu nike.
Kalau pengunjung dari luar kota Gorontalo juga suka sekali itu dengan Suka sekali.
Setelah mencampur ikan nike dengan adonan perkedel,
Menu selanjutnya yang akan saya buat adalah pepes nike.
Bawang putih, bawang merah, kunyit, dan cabai dihaluskan.
Bumbu yang sudah dihaluskan kemudian dicampur dengan ikan nike dan diberi daun kemangi untuk menambah aroma nikmat pepes.
Dari tadi kita ini udah buat yang untuk perkedel, sekarang buat yang pepes.
Tapi semuanya itu tidak menggunakan garam ya, Bu? Kenapa tuh, Bu?
Karena ikan nikenya sudah agak asin sedikit.
Kita taruh di daun ya, Bu, sekarang.
Simple banget bahannya.
Setelah semua bahan siap, pepes like dan adonan perkedel like dibawa ke dapur untuk dimasak.
Proses pembuatannya pun tak memakan waktu lama.
Salah satu yang membuat pepes nike spesial adalah minyak kelapa yang disiram ke pepes nike saat dibakar.
Setiap musim Nike menjadi kesempatan bagi warga Gorontalo untuk menikmati.
Makanan khas Gorontalo ini, seperti Arman dan keluarganya.
Pertama karena proteinnya, Bu. Proteinnya ini cukup tinggi kalau karena proteinnya.
Terus ikan ini juga jarang-jarang, jadi kita nggak bosan untuk kalau nanti tiap bulan ada yang kayak gitu.
Setelah menunggu, akhirnya pepes dan perkedel siap disantap.
Ini dari tadi baunya udah sangat menggoda.
Aromanya sangat keluar, rasa dari daun pisangnya ini sangat keluar.
Terus habis itu karena dicampur dengan daun bawang juga tadi pakai bawang dan juga cabai.
Bumbunya simpel tapi rasanya mantap.
Apalagi tadi disiram pakai minyak kelapa.
Mantap. Nah, setelah itu kita coba ini nih yang paling spesial ini adalah perkedelnya.
Saya mau bandingkan gimana sih rasanya perkedel Mike yang pakai sagu dan juga yang pakai tepung biasa.
Cobain dulu ya.
Oke, sekarang saya coba yang pakai tepung terigu.
Eh.
Kalau untuk perkedelnya saya lebih suka yang pakai sagu. Ini baru coba juga sih ini.
Karena kalau yang pakai sagu itu enaknya dia lebih garing, lebih crunchy, dan nggak berasa ada adonan, tapi tetap aja dia crunchy.
Lebih gurih yang pakai sagu dibandingkan dengan tepung biasa.
pakai sagu dibandingkan dengan tepung biasa kalau yang tepung biasa dia hampir mirip dengan perkedel perkedel
Pada umumnya ya. Nah, sagunya itu yang membuat perkedel ikannya ini semakin spesial.